Saya beserta rombongan DPP PKB siang hari ini merapat ke kantor DPP Nasdem.
Ini bukan sekedar merapat biasa, tetapi ini benar-benar merapatkan barisan kemenangan.
Jadi kalau merapat, kita sering merapat, tapi dalam kerahasiaan.
Hari ini saya dan DPP merapatkan barisan untuk bersama-sama Nasdem.
Menyiapkan langkah-langkah merebut hati rakyat, menjual gagasan, ide, rencana.
Sekaligus mengharap cinta dan kepercayaan masyarakat.
Moga-moga perapatan barisan DPP PKB dengan Nasdem hari ini.
Bukan sekedar bermanfaat untuk orang per orang, apalagi hanya sekedar partai.
Yang paling pokok tujuan saya merapat hari ini ke Nasdem untuk satu tujuan.
Indonesia yang lebih adil, makmur.